Tampil di kelas 45 kg.
Ninengah Widiasih harus bersaing dengan lifter Filipina Ashel Guyon.
Untuk bisa meraih medali emas ASEAN Para Games 2022 di Solo.
Di angkatan pertama,
Widi yang juga adalah peraih medali perak di Paralimpiade Tokyo 2020 lalu.
Sukses mengangkat barbel seberat 97 kg.
Angkatan yang juga memecahkan rekor ASEAN Para Games sebelumnya seberat 96 kg.
Yang dibuatnya di ASEAN Para Games 2017 di Kuala Lumpur.
Sayang, di angkatan kedua dan ketiga,
Widi gagal mengangkat barbel seberat 99 kg.
Namun angkatan seberat 97 kg sudah cukup membawa Widi meraih emas.
Karena lifter Filipina Ashel Guion hanya mampu mengangkat barbel seberat 70 kg.
Dan saya minta maaf untuk masyarakat Indonesia.
Mungkin hari ini saya tidak bisa tampil maksimal.
Tidak sebaik seperti pertandingan saya sebulan yang lalu waktu kualifikasi di Korea.
Tapi puji Tuhan hari ini saya masih diizinkan oleh Tuhan.
Untuk bisa mengibarkan merah putih dan nanti akan mengumandangkan lagu Indonesia Raya.
Sementara itu, lifter Indonesia Eneng Paridah juga tampil luar biasa di kelas 41 kg.
Baru pertama kali tampil di kejuaraan internasional, Aneng mampu menyisihkan lawan-lawannya.
Angkatan seberat 74 kg yang dilakukan Eneng di percobaan ketiga.
Menjadi angkatan terbaik di kelas 41 kg.
Total angkatan seberat 144 kg milik Eneng Paridah juga tak tersaingi lawan-lawannya.
Alhamdulillah saya puas banget dengan hasil yang sudah saya persembahkan.
Bisa menyumbangkan dua medali emas buat Indonesia.
Tapi ada tegang nggak sih sebagai debut pertama? Ada.
Kita berdoa dan menenangkan hati aja gitu.
Di ASEAN Para Games kali ini ada aturan baru di cabang olahraga para angkat berat.
Selain angkatan terbaik,
Total berat dari tiga percobaan angkatan juga diganjar dengan medali emas.
Dengan aturan tersebut,
Ninengah Widiasih dan Eneng Paridah masing-masing menyumbangkan dua medali emas bagi Indonesia.
Erlangga Wisnuaji, Fajar Ahmad, Solo, Jawa Tengah.